Panitia seleksi calon pimpinan KPK telah memilih 10 orang calon terkuat.
Satu di antaranya ialah Lili Pintauli Siregar.
Sebagai satu-satunya perempuan yang mampu menembus calon pimpinan KPK.
Lili diharapkan memiliki mewakili suara perempuan dalam pemberantasan korupsi.
Lalu bagaimanakah rekam jejak satu-satunya perempuan dalam 10 calon pimpinan KPK kali ini?
Berikut ulasannya bagi Anda.
Memiliki sejumlah riwayat perlindungan hukum.
Lili Pintauli Siregar.
Lolos sebagai satu-satunya perempuan dari 10 calon pimpinan KPK yang dipilih oleh panitia seleksi.
Sepak terjang Lili Pintauli Siregar dalam bidang hukum dimulai.
Setelah ia menyelesaikan pendidikan sarjana hukum pada tahun 1991 dari Universitas Islam Sumatera Utara.
Ia kemudian dikenal sebagai advokat perempuan yang memberikan bantuan hukum bagi petani dan nelayan di Sumatera Utara.
Karirnya pun terus menanjak semenjak ia memutuskan hijrah ke ibu.
Ibu Kota Jakarta.
Karir pertama yang dijalani Lili Pintauli ialah menjadi asisten pembela umum LBH Medan.
Yang banyak membawanya membantu petani dan nelayan sebagai korban kebijakan hukum di Medan, Sumatera Utara.
3 tahun kemudian, Lili memutuskan bergabung dengan Pusat Bantuan dan Penyanderaan Hukum Indonesia atau Puskabumi Medan.
Kiprahnya terus menanjak tatkala dipercaya sebagai direktur lembaga.
Tersebut selama 3 tahun hingga 2000.
Nama Lili Pintauli pun mulai dikenal saat menjabat sebagai penanggung jawab bidang bantuan kompensasi dan restitusi Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK.
Yang membawanya pada jabatan Wakil Ketua LPSK sejak 2014 hingga 2019.
Dalam uji publik yang digelar akhir Agustus lalu, Lili menyoroti sejumlah hal yang cukup kontroversial.
Ia sempat menyebut perlindungan saksi di KPK tak sesuai dengan prinsip perlindungan saksi yang selama ini ia kerjakan.
Lili juga mengkritik kinerja KPK terkait whistleblower dan perlindungan kepada justice collaborator.
Tak sampai di situ, perempuan kelahiran Tanjung Pandan 53 tahun lalu juga menyatakan akan membuat MOU terkait perlindungan saksi dengan KPK.
Ia juga mengeluhkan KPK tak banyak memberikan saksi-saksi untuk dilindungi bagi LPSK.
Pertama pasti memperbaiki MOU yang satu. Yang kedua bagi saya penting.
Komunikasi bukan harus komunikasi kaku ya, tapi koordinasikan ada. Nah.
Kemudian yang berikutnya adalah menghargai ada aturan lembaga lain yang bisa mendukung tugas-tugas kita sebetulnya.
Kalau kemudian ada lembaga lain yang bisa punya peran mendukung pekerjaan kita, kenapa kita tidak begitu merespon?
Selain itu, Lili juga menyatakan KPK harus berkolaborasi dengan institusi penegak hukum lain.
Dalam menangani perkara. Ia pun menyebut kejaksaan sebagai lembaga yang bisa diandalkan ketika KPK sulit menemukan jalan keluar bagi penanganan perkara.
Hal ini sangatlah berbeda dengan apa yang diupayakan KPK sebagai lembaga yang lahir atas ketidakpercayaan pada lembaga penegak hukum lain.
Yakni kepolisian dan kejaksaan.
Nama Lili Pintauli Siregar juga diduga menjadi orang terakhir yang sempat berkomunikasi.
Dengan saksi kunci KTP elektronik Johannes Marliem.
Dalam komunikasi ini akhirnya diketahui Marlim ingin meminta perlindungan pada LPSK.
Namun banyaknya prosedur membuatnya tak jua mengajukan diri hingga ditemukan tewas di kediamannya di Amerika Serikat.
Namun sekali lagi, Lili justru menyalahkan KPK atas kejadian yang menimpa saksi kunci KTP elektronik ini.

kita mencari sendiri mencari tahu komunikasinya kemana
Menutup informasi itu.
Bolehkah kita tahu kontaknya agar kita membantu?
Karena kita yakin dia bisa calon JC kuat. Gitu.
Kalau dibilang, oh dia kan warga negara asing.
Undang-Undang Perlindungan Saksi Korban tidak melarang WNI atau WNA untuk diberikan perlindungan.
Kita masih melihat di sana.
Jadi kami mencoba mencari kontak sendiri.
Keberadaan Lili dalam daftar 10 besar calon pimpinan KPK.
Tentu turut meretas keterwakilan perempuan dalam pemberantasan korupsi.
Akankah Lili mampu mengikuti jejak Brigjen Pol Basaria Panjaitan?
Sebagai perempuan berikutnya yang berdiri sebagai pimpinan KPK?
Tentu, semua bergantung pada kapasitas dan integritas yang ia miliki.
Maria Sarjana, Andra Anhar, Fadli Julian, Jakarta.